Peristiwa kaburnya Anwar alias Rizal narapidana dalam kasus pembunuhan dan pemerkosaan terhadap Dinda Anggia Putri di Jasinga, Bogor yang diduga dibantu oleh istrinya Ade Irma Suryani terekam oleh kamera CCTV milik Rutan.
Rekaman menunjukkan Anwar keluar Rutan Salemba, Jakarta Pusat dengan menggunakan pakaian gamis hitam dan menyamar sebagai wanita berhijab bersama istri dan anaknya.
Inilah momen saat Anwar alias Rizal kabur dari rumah tahanan Salemba.
Momen kunjungan Lebaran dimanfaatkan Anwar untuk kabur dari tahanan.
Anwar adalah terpidana kasus pembunuhan dan pemerkosaan terhadap keponakannya sendiri.
Kita kan sebenarnya kan ingin melakukan pelayanan prima antar si pengunjung sama yang dikunjungi.
Semakin banyak orang itu kan. Sesuai dengan SOP sudah jelas bahwa setiap yang datang itu kita lakukan sidik jari di scan.

Nya mukanya udah jelas siapa yang berangkat.
Nah, yang pada saat itu yang dilakukan pengawasan ketat itu terhadap laki-laki.
Karena laki-laki ini yang ada di dalam.
Anwar terbukti bersalah dalam sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat 26 Juni lalu.
Hanya saja, status Anwar masih belum inkrah, sehingga masih ditahan di Rutan Salemba.
dengan luas lebih dari seratus juta orang anwar masih dipercaya sebagai seorang pembunuh

Padahal idealnya kapasitasnya hanya 800 orang saja.
Dan pada hari kedua Lebaran diperkirakan lebih dari 3.000 orang pengunjung memadati Rutan Salemba.
Jadi bisa dibayangkan seberapa ramainya Rutan Salemba pada saat itu.
Dan penjagaan pun juga sangat minimal sekali.
Enam orang saja yang melakukan penjagaan di kawasan Rutan Salemba.
Sehingga ada dua faktor.
Pertama, kurang maksimalnya penjagaan.
Dan juga pengecekan terhadap
Pengunjung perempuan diakui oleh Kanwil Kemenkumham sebagai penyebab mudahnya Anwar untuk melarikan diri dari Rutan Salemba.
Menurut Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM, kejadian tahanan kabur dengan menyamar sebagai perempuan baru pertama kali terjadi.
Hingga Rabu 13 Juli, Anwar masih buron.
Sedangkan istrinya ditetapkan sebagai tersangka karena membantu Anwar melarikan diri.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.
Mengingatkan kembali, inilah foto Anwar alias Rizal yang dirilis Polda Metro Jaya.
Anwar terjerat kasus pemerkosaan dan pembunuhan anak di bawah umur.
Divonis hukuman penjara seumur hidup.
Kamis 7 Juli 2016, Anwar melarikan diri dari Rutan Salemba.
Bagi siapa saja yang melihat atau mengetahui dan dapat memberikan informasi tentang keberadaan Anwar,
Bagi Anda yang memberikan informasi keberadaan Anwar.